Sejumlah wajah baru mengisi Kabinet Indonesia Maju, salah satunya adalah politikus dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Juliari Batubara yang ditunjuk sebagai Menteri Sosial.
Sebagai Menteri Sosial tentunya tugas Juliari yang akrab dipanggil Pak Ari ini tidaklah ringan.
Karena ia harus mampu melakukan percepatan di bidang pengentasan kemiskinan melalui program-program yang telah digagas sebelumnya.
Tidak hanya itu, ia juga akan menjadi orang terdepan yang sigap menghadapi masalah kebencanaan.
Kami akan membahas apa saja prioritas kerja dan tantangan dari Menteri Sosial Juliari Batubara dalam segmen Newsroom Talks.
Ya, saat ini kita sudah langsung terhubung dengan Menteri Sosial Kabinet Indonesia Maju, Juliari Batubara.
Selamat sore Pak Ari.
Selamat sore, apa kabar?
Baik, Pak Ari, sebelumnya selamat atas terpilihnya Bapak sebagai Menteri Sosial.
Pak Ari, dalam serah terima
Jabatan kemarin kan Bapak mengatakan katanya sempat diminta untuk menjadi mensos yang responsif.
Nah, secara spesifik Pak Ari, apa saja arahan yang kemudian diberikan oleh Presiden dalam rapat Kabinet Perdana pada Kamis pagi kemarin untuk Menteri Sosial?
Secara garis besar, sebagai Menteri Sosial tentunya ada dua program kerja yang paling utama.
Yang tentunya adalah.
Untuk memberikan perlindungan dan memberikan jaminan sosial bagi warga-warga yang memang membutuhkan.
Yaitu program Keluarga Harapan atau yang biasa disebut sebagai PKH.
Dan juga bantuan pangan non tunai.
Yang tidak sedikit anggarannya dan juga pesertanya tidak sedikit.
Sehingga kami harus benar-benar memastikan bahwa kedua program besar tersebut.
Tepat sasaran dan diterima.
Oleh penerima manfaat yang paling layak.
Kemudian di luar itu.
Bapak Presiden juga jelas menitipkan dan memerintahkan kepada saya.
Untuk lebih responsif dalam penanggulangan bencana alam.
Selama ini di Kementerian Sosial juga menteri-menteri sosial yang sebelumnya sudah dianggap cukup baik.
Dalam penanganan maupun dalam respon terhadap bencana alam.
Sehingga saya tinggal meneruskan.
Dan kita lihat apabila ada beberapa yang perlu kita perbaiki.
Kita perbaiki untuk hasil yang lebih optimal.
Kemudian ada pekerjaan rumah dari Menteri Sosial sebelumnya nih, Pak Agus Gumiwang.
Yang kemudian urgent dan memang harus dilanjutkan untuk ke depannya.

Saya kira untuk tahun ini.
Tinggal 2 bulan, kita lebih fokus kepada penyerapan anggaran dalam program-program besar kami.
Seperti PKH dan bantuan pangan non tunai.
Dan juga program-program lain yang penting juga.
Walaupun tidak sebesar kedua program itu anggarannya.
Juga setelah itu, setelah direhabilitasi tentunya harus diberdayakan.
Sebagai lanjutan daripada intervensi Kementerian Sosial kepada keluarga-keluarga penerima manfaat.
Di lapisan yang paling bawah.
Untuk yang baru rencananya adalah seperti janji Bapak Presiden pada saat kampanye, yaitu kartu sembako.
Ini yang sedang kita rumuskan formatnya yang terbaik seperti apa.
Yang tentunya kita ingin juga bisa kita integrasikan dengan program Keluarga Harapan kita.
Dengan kartu keluarga sejahtera yang kita miliki, yang sudah terbukti banyak sekali membantu menekan angka kemiskinan.
Sehingga apabila nanti di top up dengan program kartu sembako atau sembako murah.
Itu akan meningkatkan efektivitas daripada program-program.
Sudah dijalankan.
Artinya nanti akan ada integrasi dari program-program dari Kementerian Sosial.
Kartu yang tadi Bapak sebutkan tadi dan juga kartu sembako murah di 2020 begitu, Pak Ari.
Kalau kemudian kita berbicara latar belakang Pak Ari ini, selama ini sebetulnya cukup dikenal di bidang ekonomi.
Terakhir pada saat menjadi anggota DPR di periode sebelumnya juga menangani Komisi 6.
Kemudian cukup juga populer di bidang olahraga dan juga bahkan terakhir otomotif.
Begitu, Pak Ari.
Bagaimana kemudian pengalaman di beberapa bidang di luar, ya mungkin kalau kita bisa katakan dalam tanda kutip di luar bidang-bidang sosial begitu ya.
Bisa kemudian menyempurnakan strategi Pak Ari ini menjadi Menteri Sosial?
Ya, saya kira walaupun latar belakang saya dan mungkin sejarah saya lebih banyak di bidang ekonomi dan mungkin olahraga.
Tapi intinya organisasi yang saat ini pun saya kira dibutuhkan satu passion. Ya.
Kebetulan ya untuk Kementerian Sosial atau jabatan Menteri Sosial ini.
Walaupun sesuatu yang baru buat saya, tapi menurut saya tidak jauh dari passion saya juga.
Yaitu bagaimana memastikan ingin melihat bahwa rakyat Indonesia.
Indonesia itu lebih sejahtera lagi.
Ini juga sama dengan passion daripada Bapak Presiden yang benar-benar bekerja sepenuh hati.
Bekerja keras untuk bisa memastikan di bawah kepemimpinan Presiden Joko Widodo ini.
Dan ini sepertinya on the right track dan tugas saya sebagai Menteri Sosial.
Tugas saya sebagai pembantu presiden adalah memastikan.
Bahwa target ini benar benar bisa tercapai dalam pemerintahan Presiden Jokowi di jilid kedua ini.
Tantangan di Kementerian Sosial ini sebetulnya apa saja sih, Pak Ari?
Saya kira saya sudah dalam 2 hari ini diskusi banyak dengan teman-teman di Kementerian Sosial.
Kita tukar informasi, saya juga karena ini hal yang baru bagi saya.
Saya juga.
Harus belajar dengan cepat.
Tapi saya lihat teman-teman di Kementerian Sosial juga memiliki passion yang sangat baik.
Memiliki keseriusan yang sangat baik.
Dedikasi yang sangat baik.
Sehingga saya yakin datangnya atau bergabungnya saya di Kementerian Sosial ini.
Juga masuk ke dalam satu institusi yang kinerjanya sudah baik.
Karena juga dipimpin oleh menteri-menteri sosial yang sudah baik sebelumnya.
Sehingga menurut saya tantangan tentunya ada.
Tapi saya tidak melihat ada tantangan tantangan yang terlalu akan membebani pekerjaan saya sebagai Menteri Sosial di kemudian hari.
Oke, artinya program-program yang sudah ada akan dilanjutkan begitu.
Tidak ada program ataupun mungkin terobosan yang mungkin agak berbeda dengan periode sebelumnya.
Apa kemudian yang menjadi prioritas di 100 hari?

Kita memang tidak ada program 100 hari kerja.
Begitu juga dengan Presiden Joko Widodo tidak mengharuskan menteri-menterinya untuk memiliki satu program 100 hari kerja.
Tapi tadi saya sudah sampaikan bahwa mungkin nanti ada satu program besar yang baru.
Yaitu seperti program sembako murah yang kita akan integrasikan dengan program Keluarga Harapan yang sudah berjalan.
Dan ada beberapa program yang lebih kecil dari sisi anggarannya.
Dari sisi dampaknya yang internal yang mungkin tidak saya bisa sebutkan satu persatu.
Yang saya akan geser atau mungkin saya hilangkan dan saya ganti dengan program-program yang lebih impactful gitu ya, yang lebih berdampak.
Misalnya, Pak Ari?
Ya, ada beberapa program-program yang kita sedang lihat lah.
Mungkin saya masih dalam tahap pembahasan.
Jadi saya kira belum saatnya saya sampaikan sekarang.
Tapi kita sedang intens membahas program program yang tidak sebesar program program yang saya sebutkan tadi.
Yang mungkin karena latar belakang saya juga keuangan.
Jadi saya melihat agar satu rupiah yang kita anggarkan itu.
Yang kita habiskan itu bisa benar-benar berdampak.

Penerima manfaat.
Jadi tidak hanya sekedar bagi-bagi seperti Sinterklas begitu ya.
Tapi benar-benar bisa diukur efektivitasnya.
Nah, itu mungkin nanti akan ada satu dua program yang kita konsolidasikan.
Atau kita ganti atau kita hilangkan, dan kita akan fokus dengan program-program dari Kementerian Sosial yang lebih dampaknya terasa begitu.
Oke, bisa diterjemahkan bahwa harapannya adalah bantuan yang diserahkan ini tepat sasaran seperti yang tadi Pak Ari katakan.
Memang kartu sembako murah 2020 kemudian bantuan pangan tunai ini menjadi tantangan begitu dari Kemensos.
Tadi Pak Ari mengatakan bahwa targetnya Presiden juga meminta agar bantuan ini bisa diberikan secara tepat sasaran.
Nah, strateginya ini seperti apa sih, Pak Ari?
Salah satu.
Bentuk efektivitas atau key success factor dari program-program besar ini yang memang bukan program Kementerian Sosial.
Tapi ini memang program dari Presiden ya, PKH, bantuan pangan non tunai, dan nantinya ada sembako murah.
Ini adalah data yang semakin reliable, data yang semakin bisa kita gunakan dan bisa kita percayai.
Oleh karena itu kami juga punya pusat data yang saya akan segera melihat di dalamnya kekurangannya seperti apa.
Perangkat hardware-nya seperti apa, sehingga benar-benar bisa memastikan bahwa data-data yang kita miliki itu memang benar-benar sudah mendekati sempurna.
Satu dua hal mungkin masih bisa ada kekurangan, wajar karena ya menyangkut jutaan keluarga, jutaan nama begitu ya.
Tapi salah satu bentuk kesuksesan dari program-program Bapak Presiden yang dieksekusi oleh Kementerian Sosial itu adalah.
Bagaimana data-data yang kita gunakan itu benar-benar akurat dan benar-benar reliable.

Tingkat deviasi atau kekurang tepatan daripada sasaran atau penerima manfaatnya ini bisa semakin hari semakin rendah begitu.
Oke, keakuratan data itu artinya apa? Artinya apakah kemudian akan melakukan kolaborasi dengan lembaga lain?
Ataukah Kementerian Sosial nantinya akan membuat pendataan sendiri, survei sendiri supaya data-datanya ini bisa akurat?
Kami di Kementerian Sosial memiliki pusat data dan informasi sendiri yang tentunya kita akan lihat ya.
Daripada bagaimana proses atau pengumpulan data tersebut dilakukan.
Terus terang memang saya sampaikan bahwa sampai hari ini saya belum ke pusat data informasi tersebut karena beberapa hari ini saya masih dipenuhi oleh rapat-rapat internal.
Untuk memastikan di setiap direktorat jenderal dan badan di dalam Kementerian Sosial ini memaparkan program kerjanya dan juga anggarannya.
Dan apa namanya beberapa KPI KPI yang sudah disepakati. Baru setelah itu kemungkinan minggu depan saya akan mencoba untuk masuk ke dalam pembahasan mengenai pusat data informasi yang kita punya.
Pak Ari, tadi dalam perbincangan kita ini.
Di awal Anda mengatakan bahwa Presiden meminta Anda untuk menjadi menteri yang responsif terutama terhadap penanggulangan bencana.
Kita tahu hingga kini masih ada sejumlah pengungsi di sejumlah daerah pasca bencana seperti misalnya di Palu, kemudian Donggala dan juga di Indonesia Timur.
Apakah nantinya kita akan melihat Pak Mensos kita, Pak Juliari Batubara akan turun langsung ke sana dalam waktu dekat?
Insya Allah dalam waktu dekat.
Saya akan berkeliling ke beberapa tempat untuk melihat recovery daripada pengungsi-pengungsi di beberapa daerah yang tadi disebutkan.
Tapi sampai hari ini kita terus melakukan kegiatan di sana sehingga kita pastikan agar pengungsi-pengungsi ini bisa kembali lagi dan kalau memang sudah situasinya memungkinkan untuk kembali lagi.
Artinya semakin cepat semakin baik, berarti kan pekerjaan kita juga semakin baik begitu ya. Artinya keadaan sudah lebih normal untuk mereka kembali ke tempat tinggal mereka masing-masing.
Jadi sekarang pun sudah berjalan, sudah ongoing. Nanti juga saya insya Allah akan mencoba mengunjungi tempat-tempat lokasi pengungsian bencana tersebut.
Baiklah, terima kasih atas waktunya Pak Ari.
sekali lagi selamat berada di palu
terima kasih pak ari
Dan juga selamat bekerja untuk Bapak Menteri Sosial kita.
Juliari Batubara. Selamat sore.